Telur merupakan sumber protein hewani yang murah, lezat, dan mudah dikreasikan menjadi beragam menu.
Telur juga memiliki kandungan gizi yang kaya akan mikronutrien.
Tidak melulu digoreng atau direbus, di beberapa kedai makanan, telur dikonsumsi mentah.
Nasi Tim Ayau Pasar Pagi Jakarta Barat menjual nasi tim dengan topping telur mentah sejak tahun 19.
Daging ayam giling, beras, dan air kaldu ayam dikukus selama 20 menit hingga matang.
Begitu pelanggan memesan, dari atas kompor,
Nasi tim yang masih bersuhu panas segera dihidangkan di atas piring.
Serta topping kuning telur dan sedikit bumbu kari.
Sebelum disantap, nasi tim dapat diaduk dengan kuning telur sampai rata.
Wah, telurnya. Kalau dari segi aroma, aroma telurnya.
Bubur Sulaiman juga menggunakan telur mentah dalam penyajiannya.
Bercita rasa khas Cirebon, bubur yang berada di kawasan Cikini ini terinspirasi dari kuliner Tiongkok.
Beras direbus dengan bumbu rempah lengkap.
Makanan bertekstur kental ini juga tidak memakai kuah.
Bumbu tambahan, kacang kedelai, seledri atau bawang goreng.
Seperti bubur pada.
Umumnya, satu kuning telur ayam kampung diletakkan di antara tumpukan bubur.
Toppingnya diberi cakwe, suiran daging ayam kampung, tongcai, dan emping.
Selain menambah rasa, lumernya kuning telur ayam sedikit mengubah warna dan tekstur.
Keunikan bubur telur ayam menjadi buruan pengunjung.
Dalam satu hari, sekitar 300 butir telur ayam kampung terjual.
Teksturnya kan kalau disajikannya masih bulat ya, masih utuh gitu, enak gitu.
Nah, kalau kita agak lama-lama dan terakhir makannya itu terasa enak.
Di situ dari warna kuning menjadi agak ke orange.
Nah, itu kan agak matang ya di luar ya.
Untuk menjaga kualitas rasa dan kehigienesan,
Telur mentah yang dipakai hanya telur ayam kampung.
Lalu, apakah mengkonsumsi telur ayam mentah dapat menimbulkan efek samping bagi tubuh?
Nah, kita ketahui bahwa telur apa pun itu jenisnya
Itu sumber terbesarnya adalah, kandungan terbesarnya adalah protein.
Dan kita ketahui bahwa protein ini akan diserap nanti menjadi asam amino, ya kan?
Nah, proses penyerapan protein itu nilai cernanya akan baik ketika protein yang terkandung dalam makanan itu dimatangkan dulu.
Jadi bahan makanan ini dimatangkan, maka proses pencernaan protein itu akan menjadi lebih baik.
Telur adalah salah satu sumber protein lengkap jika dikonsumsi dengan pengolahan yang tepat.
Meski demikian, mengolah telur juga tidak dianjurkan.
Dengan teknik pemanasan yang berlebihan.
Karena akan berdampak pada rusaknya kandungan protein dan zat besi hingga asam folat.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Jakarta.